Kamu lagi. Ada apa lagi kamu, Irwinsyah? Jaga anak kamu baik-baik. Tidak puas ya kamu sudah merusak nama saya.

Semakin pudar dari hati aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu. Nara? Nara, kamu mandi dulu ya. Iya, aku

Pak Maman nggak marah sama Nona. Bagus ya kalau kamu sadar diri. Karena saya tahu kamu itu perempuan.
Macam apa? Dulu kamu pikir laki-laki sekaya Jody itu bisa bikin kamu bahagia. Tapi sekarang kamu sadar ya, ternyata.
Ada laki-laki yang baik, yang pintar, dan bekerja keras seperti Nara. Ternyata.
Lebih berharga 1000 kali dibandingkan Jody. Iya, Tante. Kan keluarga Nona.
Semuanya tinggal di sini. Jadi nggak mungkin Nona ngecewain Tante. Lagian Nona juga tahu kok Nara.
Orang yang baik. Dan dia berhak dapetin istri yang baik kayak dia. Habis kesamber apa tuh anak? Kenapa?
Nggak ngelawan gitu. Enggak, saya jangan tertipu sama mulut manisnya. Saya nggak boleh tertipu. Hei Nona, habis dari mana? Kok kelihatan sedih? Bukannya habis
Jody. Kamu kok malah ngebelain Jody sih, Kak? Kayaknya baru aja kemarin kamu ngajar dia bisa-bisa. Ah, Nona, biarpun tadinya aku marah sama Jody, tapi setelah aku pikir, kamu memang paling cocok sama Jody.
Jadi aku akan merestui kamu sama dia, asal kamu menikahi dia. Aduh, Kak. Nggak mungkin terjadi deh itu. Udah nggak mungkin, itu impossible. Biasa, cewek di bibir bilang enggak, tapi di hatinya pengen banget. Sadar dong. Cewek, cewek. Biasa. Cewek, cewek. Sotoy banget sih. Pak, lihat Nona nggak, Pak? Nona? Iya. Sudah berangkat dari tadi?
Banyak kerjaan, jadi dia duluan. Udah berangkat, Pak? Ya ampun. Aku berangkat, Pak ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah. Gimana nih kalau sampai Bapak tahu? Jody dan Winona Romeo and Juliet tahun
Diduga mereka sudah menikah siri karena dipergoki bermalam bersama di sebuah hotel.
Jadi ini Winona, ini cara kamu untuk membuat impian kamu menikah dengan Jody itu jadi kenyataan ya.
Kenapa sih, Tante?
Adik kamu itu Winona. Ternyata lebih licik daripada yang saya pikir.
Jadi ini rencana Jody supaya bisa nikah sama Nona.
Bagus. Aku akan buat hidup Nona jadi neraka.
Kamu mau Mama meninggal dunia dengan tenang atau sebagai arwah penasaran, Jody?
Iya, aku benar-benar nggak tahu mengenai berita ini, mah. Bener deh.
Coba kamu pikir-pikir lagi, Jody. Pada saat itu kan kamu yang di sana kan? Sama Winona dengan potret itu. Oh, seksi sekali.
Tante, ini bukan salahnya Jody. Ya, mukanya Nona sih polos, tapi otaknya licik juga.
Ma, bener Ma. Aku nggak tahu mengenai masalah ini.
Dan aku juga takut ini berdampak pada kesehatan papa yang sedang sakit saat ini.
Ya aku juga nggak bisa meeting lah dengan keadaan seperti ini, Ma.
Ya jelas, jelas. Nggak mungkin kamu meeting.
Terus bagaimana? Gimana nyembunyiin ini supaya papa kamu nggak tahu? Gimana caranya?
Tante, Om Herlambang tadi udah berangkat ke kantor.
Dia tadi bilang apa ya? Ada meeting mendadak gitu.
Papa udah berangkat ke kantor tanpa bilang sama Mama.
Ya, kenapa Jody? Kenapa Papa berangkat tanpa bilang sama Mama?
Menarik banget orang-orang ini.
Kalau kepintaran Nara dan aku dikombinasi,
Semua harta Jody ini akan bisa aku kuasai.

Nona, kamu makan batu saja dan lupakan niat kamu jadi menantu orang kaya.
Semua langkah aku kemarin benar.
Ya Allah, aku percayakan semua kepadamu.
Ada apa lagi kamu, Irwinsyah?
Jaga anak kamu baik-baik.
Tidak puas ya kamu sudah merusak nama saya, sekarang anak saya.
Ini pasti ulah kamu.
kenapa sih kamu masih tetap saja keras kepala mau menikah kemarin
Keras kepala mau menikahkan.